Presiden Joko Widodo akhirnya angkat bicara soal namanya yang masuk bursa calon Ketua Umum Partai Golkar.
Menurut Jokowi, ia hanya ingin menjadi ketua Indonesia saja.
Isu namanya masuk bursa Ketua Umum Golkar ditanggapi santai oleh Jokowi di tengah kunjungan kerja ke Pontianak.
Jokowi bahkan sambil berseloroh menanggapi daripada jadi ketum partai, dia ingin menjadi ketua Indonesia saja.
Meski demikian, Jokowi tidak menjelaskan soal maksud pernyataannya tersebut saat ditanya lebih lanjut oleh wartawan.
Saya sementara ini ketua.